Sehari setelah debat kedua Pilkada DKI Jakarta, ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur
Terus memanfaatkan waktu tersisa sebelum masa pemungutan suara pada Februari mendatang.
Untuk meraih simpati masyarakat.
Agus Yudhoyono menemui warga di wilayah Setiabudi.
Jarod Saiful Hidayat menghadiri acara yang digelar Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Dan terakhir Anies Baswedan berkampanye dengan menyertakan gurunya semasa SMP.
Disambut guyuran hujan, Agus Yudhoyono tiba di Kelurahan Pasar Manggis, Setiabudi, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Hujan tidak menyurutkan minat warga menyambut kedatangan Agus bersama rombongan.
Bersama warga setempat, Agus berkeliling di hunian padat penduduk itu sambil bersosialisasi dan berkampanye.
Agus juga berdialog singkat dengan warga untuk mendengarkan aspirasi mereka.
Tujuan utama saya melaksanakan gerilya lapangan adalah mengkonfirmasi.
Segala masukan yang sudah saya dapatkan sebelumnya.
Saya sudah mempelajari apa yang menjadi permasalahan isu utama di daerah ini.
Misalnya hari ini di Pasar Manggis.
Secara khusus saya sudah mendapatkan laporannya, saya pelajari, kemudian saya konfirmasi di lapangan.
Dan ternyata ya benar adanya begitu.
Dan secara umum selama ini, selama 3 bulan ini,
Saya mengkonfirmasi yang memang sudah dinyatakan oleh masyarakat sebagai keluhan ataupun aspirasi mereka.
Sementara Jarod Saiful Hidayat menghadiri pelatihan penggerak militan perempuan DKI Jakarta.
Yang digelar Partai Persatuan Pembangunan di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Dalam kesempatan ini, Djarot berpesan kepada kaum perempuan agar memilih calon yang sudah teruji.
Jarod juga mengatakan untuk waspada terhadap politik uang dan akan membentuk satuan petugas anti politik uang.
Kami akan membentuk Satgas Anti Money Politik ya.
Karena kita menginginkan bahwa pilkada di Jakarta itu betul-betul.
Betul-betul orang memilih jangan sampai karena uang beredar ke mana-mana.
Kalau Satgas Anti Money Politik ini juga melibatkan ibu-ibu, maka efektif.
Pada kampanye hari ini, Anies sengaja mengajak gurunya semasa SMP yang juga hadir pada acara debat Jumat malam.
Sang guru Sujono yang datang dari Yogyakarta disebut Anies sebagai orang yang berjasa mengajarinya cara berorganisasi dan kepemimpinan.
Anies menginginkan guru di Jakarta bisa menginspirasi seperti peran Sujono baginya.
Menanggapi acara debat yang kedua, Anies merasa performa pasangan calon gubernur nomor urut 3 meningkat dibanding debat pertama.
Apalagi ia berkesempatan bermain dengan data.
Saya pagi ini belum lihat ya, tapi tadi malam kalau lihat tone conversation.
Lebih dari 60% kalau nggak salah tone pembicaraan itu positif.
Dan sementara yang dua lain di bawah 50%.
Jadi kita merasa secara tone pembicaraan kan tone ya, yang penting apa nuansa pembicaraan itu positif.
Masih tersisa satu kali debat lagi menjelang hari pencoblosan pada 15 Februari mendatang.
Rencananya debat yang ketiga akan dilangsungkan pada 10 Februari 2019.